KPK kembali menangkap tiga orang lagi terkait operasi tangkap tangan Wakil Ketua Komisi 7 DPR Eni Maulani Saragih.
Tiga orang yang diamankan itu masih diperiksa secara intensif.
Dilansir detik.com, Kabiro Humas KPK, Febri Diansyah menyatakan KPK kembali mengamankan 3 orang lainnya sehingga total yang diamankan adalah 12 orang.
Menurutnya, tiga orang ditangkap masih terkait dengan Eni Maulani Saragih.
Ada rangkaian peristiwa yang KPK duga diketahui oleh ketiganya.
Namun KPK tidak merinci di mana lokasi ketiganya ditangkap.
Sebelumnya Komisi Pemberantasan Korupsi menangkap Wakil Ketua Komisi 7 DPR Eni Maulani Saragih lewat operasi tangkap tangan.
Polisi Partai Golkar itu ditangkap bersama 8 orang lainnya di Jakarta.
Dilansir dari cnnindonesia.com, Wakil Ketua KPK Basaria Panjaitan mengakui Jumat sore KPK menangkap.
Orang yang terdiri dari unsur DPR, staf ahli, supir, dan pihak swasta.
Dalam operasi tangkap tangan tersebut, KPK juga menyita uang sejumlah 500 juta rupiah.
Saat ini Eni dan 8 orang lainnya telah berada di gedung KPK.
Dan KPK memiliki waktu 1 kali 24 jam untuk menentukan status dari saksi-saksi yang ditangkap.
Diduga kasus tersebut terkait dengan kasus PLN.
Malam ini memang ada kegiatan tim penindakan di Jakarta sore ini.
Jadi tadi tim ditugaskan, sebenarnya kan sudah beberapa hari ini ya, melakukan pengamatan.
Memang terkonfirmasi ada dugaan transaksi yang terjadi antara pihak swasta dan penyelenggara negara.
Ada dugaan penerimaan uang baik langsung atau tidak langsung pada penyelenggara negara.
Sehingga kita mengamankan total sekitar.
9 orang sampai dengan saat ini.
Jadi ada 9 orang yang kita amankan, semuanya di Jakarta.
Dan 9 orang itu ada yang kita amankan dari salah satu rumah dinas ya, rumah dinas menteri saat ini.
Dan kemudian kita bawa ke kantor KPK untuk proses klarifikasi lebih lanjut.
Ada unsur anggota DPR.
RRI dari 9 orang tersebut ada.
Sebelumnya Dirkrimsus Polda Metro Jaya mendatangi rumah Idrus Marham.
Direktur Reserse Kriminal Khusus Polda Metro Jaya, Kombes Pol Adi Derian Jayamarta.
Mendatangi rumah dinas Menteri Sosial Idrus Marham di kawasan Widya Chandra, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan pada Jumat malam.
Kombes Adi datang sekitar pukul 7 pada Jumat malam.
Kombes Adi tidak memberikan keterangan apa pun kepada wartawan terkait perihal kedatangannya.
dpr ri dari sembilan orang tersebut ada
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, ada Ausirion Dholu di gedung KPK Jakarta saat ini.
Rio, apa perkembangan terbaru dari pemeriksaan KPK terhadap Eni Maulani Saragi dan juga sejumlah nama?
Apakah sudah ada penetapan status misalnya atau seperti apa informasi terbaru yang bisa Anda bagikan dari gedung KPK?
KPK.
dpr ri dari sembilan orang tersebut ada
dpr ri dari sembilan orang tersebut ada

Sore Reinhardt, memang benar Komisi Pemberantasan Korupsi sudah kembali melakukan operasi tangkap tangan.
Di kediaman Menteri Sosial Idrus Marham pada Jumat sore kemarin.
Operasi tangkap tangan ini dilakukan pada saat acara ulang tahun dari putri dari Idrus Marham.
Dan dari kabar yang beredar memang benar ada anggota DPR Komisi 7 yang membidangi energi dan sumber daya mineral.
Dan salah satunya disinyalir adalah Eni Maulani Saragih yang merupakan politisi Golkar.
Yang juga merupakan Wakil Ketua Komisi 7 DPR.
Dan Eni Maulani Saragih ini baru saja menduduki posisi Wakil Ketua Komisi 7 DPR.
Baru saja 4 bulan dan baru 4 bulan ini lalu Komisi Pemberantasan Korupsi mencium aroma dan mencium aroma adanya dugaan korupsi yang dilakukan oleh Eni Maulani Saragih.
Dan sebelum.
Penangkapan Eni Maulani Saragih di rumah Idrus Marham ini memang diduga.
Ini telah melakukan transaksi dengan sejumlah pihak swasta yang diduga memang terkait dengan tugas yang ada di Komisi 7 DPR.
KPK telah mengamankan 9 orang dan pada malam Jumat pada sekitar pukul 12 malam KPK kembali menahan 3 orang.
Yang menjadi totalnya ada 12 orang yang ditahan oleh KPK.
Dan juga uang dengan total 500 juta rupiah.
Memang hingga saat ini belum ada konfirmasi resmi dari KPK tentang siapa saja yang ditahan, lalu tentang kasus apa.
Namun yang pasti Reinhardt, memang KPK akan memberikan informasi secara resmi pada konferensi pers yang akan diberikan oleh KPK pada pukul 5 sore hari ini.
Sedikit informasi kembali, Reinhardt.
Duit yang diduga memang terkait dengan tugas yang ada di Komisi 7 DPR.
Dan hal ini akan kembali dilakukan oleh KPK.
Kita akan menunggu informasi resmi dari KPK pada sore hari ini, Reinhardt.
Terima kasih Ausirion Dholu.
Kita akan nantikan bersama ya seperti apa konvers yang akan dilangsungkan oleh KPK.
Tadi informasi dari Anda pukul 5 sore hari ini.
Rio langsung dari gedung KPK di Jakarta.